Nah, sekarang kita ke tanah air, PSM Makassar menyudahi puasa gelar juara yang sudah berlangsung selama 19 tahun.
Usai memastikan diri keluar sebagai juara Piala Indonesia 2019.
Tim Juku Eja unggul agregat 2-1 atas Persija Jakarta.
Usai meraih kemenangan 2-0 pada pertandingan leg kedua yang berlangsung di Stadion Mattoanging.
PSM menjuara Piala Indonesia 2019 setelah mengalahkan Persija Jakarta.
Dengan skor agregat 2-1 di Stadion Mattoanging, Makassar, Selasa malam.
Gol kemenangan PSM di laga ini berhasil dicetak Aaron Evans dan Zulham Zamrun.
Dengan trofi di kejuaraan ini, tim berjuluk Juku Eja ini berhasil memutus puasa gelar juara kompetisi resmi PSSI.
Sejak 19 tahun lalu saat mereka mampu menjuarai Liga Indonesia pada tahun
2000. Dalam kompetisi ini, dua pemain PSM yaitu Asnawi Mangkualam berhasil mendapatkan penghargaan pemain muda terbaik.
Dan Zulham Zamrun yang mendapatkan dua penghargaan pemain terbaik serta top skor.
Bersama penyerang Persebaya Surabaya, Amido Balde dengan torehan 10 gol.
Menurut CEO PSM Munafri Arifuddin, kejuaraan ini membuat PSM termotivasi di Liga 1 Indonesia.
Dan otomatis mendapatkan tiket langsung ke AFC Cup pada musim depan.
Untuk itu ia berharap Pemprov Sulsel segera menyelesaikan pembangunan Stadion Internasional Barombong.
Agar segera dapat digunakan.
pemimpin penyelenggaraan indonesia
pemimpin penyelenggaraan indonesia
Yang paling pertama adalah rasa bahagia tentu, syukur.
Karena kita telah melalui fase demi fase dan alhamdulillah kita masuk ke final.
Dan di final kita mampu meraih juara yang telah bertahun-tahun kita nantikan.
Ini Piala Indonesia, masih ada beberapa, masih ada liga yang harus kita kejar.
Dan yang paling penting adalah tahun depan kita ikut di kejuaraan Asia.
Sedangkan menurut pemain terbaik di kompetisi ini, Zulham Zamrun.
Permainannya bagus di hari ini akibat kehadiran dari orang tuanya di stadion.

Harus bersyukur kepada Allah atas apa yang telah diraih.
Jelas ini bukan karena kinerja saya sendiri, tapi ini karena kerjasama seluruh tim dan doa dari seluruh masyarakat yang.
Dengan PSM Makassar.
Doa juga dari orang tua saya, seluruh keluarga saya di mana pun berada.
Untuk Piala Indonesia 2019 juara 3 merupakan milik dua tim, Borneo FC dan Madura United.
Tim paling fair play adalah Madura United.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.